Diculik sewaktu putrinya sejak kecil. Putrinya diculik? Iya. Sejak putrinya diculik,
Bu Pertiwi bukannya berubah.
Tapi malah menyibukkan dirinya dengan pekerjaan.
Sepertinya dia ingin melupakan kejadian pahit itu.
Dengan ya menyibukkan dirinya bekerja.
Selamat.
Bapak pemilik galeri ini?
Saya mau tanya sih sebenarnya ini.
Benar ya, di sini Bapak menjual lukisan dengan
Boleh tahu siapa nama pelukisnya, Pak?
Tapi saya cuma dapat lukisan ini dari Bu Rina.
Jadi Bapak nggak tahu pelukisnya siapa?
Oke, kalau gitu saya permisi, Pak.
Aku lapar sekali.
Tepat waktu berarti aku.
Kita makan siang yuk.
Ini udah jamnya makan siang ya?
Aku taruh tongkat pel sama ambil tas dulu ya.
Selamat siang, Bu.
Tadi saya ke kantor Ibu, tapi saya dengar Ibu sedang dirawat di sini.
Saya sudah menemukan titik terang.
Kasus penculikan anak ibu 20 tahun yang lalu, Bu.
Titik terang lagi.
Ardi, sudah 20 tahun saya menugaskan kamu, tapi hanya titik terang.
Titik terang terus yang kamu kasih ke saya.
Saya nggak mau dengar lagi.
Buat saya ini sudah terlalu lama.
Sudah tidak mau mengingat-ingat peristiwa ini lagi.
Bahkan saya sudah menyerah.
Saya sudah merelakan bahwa saya tidak akan pernah bertemu lagi dengan putri saya.
Jadi buat apa sekarang kamu datang ke sini untuk membuka luka lama saya?
Apakah Ibu nggak ingin melihat ini dulu?
Di dalam amplop coklat ini ada foto orang yang menculik anak ibu.
Kalau kita bisa menemukan orang itu, kita bisa mengetahui keberadaan anak ibu sekarang.
Apakah Ibu nggak mau membukanya?
Apakah Ibu nggak ingin melihat foto orang yang menculik anak Ibu?
Bawa pergi foto itu.
Saya tidak mau lihat.
Kalau begitu saya tinggal sini, Bu.
Kamu ini budek atau tolol sih?
Kamu gak usah khawatir, Hardi.
Saya akan bayar semua biaya kamu.
Tidak ada yang tidak akan saya bayar.
Tapi kamu bawa pergi foto itu.
Saya tidak mau lihat.
Ini masalahnya bukan masalah uang.
Bukan masalah uang.
Begini aja deh.
Ini saya tinggal di sini.
Kalau-kalau nanti Ibu berubah pikiran.
Permisi, selamat siang, Bu.
Emang nggak apa-apa ya aku makan di restoran ini?
Kamu nggak malu, Satria?
Kenapa mesti malu, Ayah?
Ya ini kamu lihat aku pakai baju cleaning service aku.
Ini kan baju kerja aku, Sat.
Iya, terus kenapa?
Yang penting kamu pakai baju kan?
Oh, itu kamu yang malu ya?
Makan sama aku di sini ya.
Siapa sih yang malu ya, kamu tuh ngaco.
Ya enggak lah. Ini.
Kita makan dulu.
eh terusin terusin terusin ayah
Udah makan deh, makan.
hei apa kabar
Apa kabar? Wah, gila seger banget.
Makan ya.
Nggak salah, lo.
Masa lo makan bareng cleaning service begini sih?
Sama cewek-cewek kaya yang sekelas sama lu.
orde sat bagi pijak
Omongan.
nggak usah duduk lagi
Duduk lagi. Ayo, ayo. Aku mau pulang, Sat.
Loh, Ayah belum makan kamu.
Mau pulang ya?
Loh, ayah tunggu dulu, tunggu dulu.
Aduh, ayah kenapa?
Kamu gak usah dengerin mereka ya.
Udah gak apa-apa kok.
Ya, duduk lagi, duduk lagi.
Udah, kamu nggak usah dengerin.
Aku gak dengerin mereka kok, Sat.
Aku ini nggak pantas buat kamu.
Kamu tahu kan?
Kamu itu kan orang kaya.
Kamu punya semuanya.
Aku bekas pembantu.
Ya udah ya begitulah Satria.
Kamu ngomong begitu dasarnya apa?
Dasarnya ya.
Ya karena yang aku bilang tadi sama
Kamu lah, Satria.
kamu ngomong begitu

Kamu sama.

Oke, sekarang kamu ikut aku.
Ayo.
Itu bukannya Satria sama Cahaya.

cahaya mereka lagi berantem
kamu lihat lah

Ya iya aku takut lah.
Ya, sama. Aku juga takut, Ayah.
Kamu rasain ini. Kamu rasain.
Sekarang jantung aku detaknya lebih cepat.
Ini karena aku takut, Ayah.
Gue juga takut.
Aku sama kamu ini nggak ada bedanya loh ya.
Mau orang kaya, mau orang miskin, kita sama-sama punya perasaan.
Aku yang harus bilang terima kasih dong.
Sekarang kan kamu mau kasih aku kesempatan.
Ya udah, aku udah harus masuk, nanti malah dimarahin sama bos lagi.
Yaudah masuk deh.
Ya, terima kasih ya, Sat. Hati ya. Ya.
Dadah.
Terima kasih.
terra mau ambil bayi piercing bro
Wah, akhirnya.
Ya.
Aku. Dan aku akan buktiin sama kamu, Ayah, kalau aku betul-betul cinta sama kamu. Kamu lihat nanti.
Bos. Kenapa sih, Bos? Pulang-pulang Bos seneng banget.
Nggak semuanya lo harus tahu, Bung.
Ya. Karena Agung cuma nanya, Bos. Iya, bagus lah. Oh iya, Bos. Besok kita ada pertemuan buat ngebahas masalah
Proyek LSM kita, Bos. Di Hotel Samudra jam 2 siang, Bos. Satria ada pertemuan di hotel. Wah, gue
Harus manfaatin kesempatan ini. Hotel Samudra jam 2 siang. Iya. Jangan lupa, ntar bos lupa lagi. Ya lo ingetin.